Informasi pilihan berikutnya, Saudara, Magma gagalkan penjambretan.
Aksi heroik dilakukan seorang mama di Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Ia menghadang pejambret yang berusaha melarikan diri.
Akibatnya pelaku terjatuh ke selokan dan terluka parah.
Penjambret ini ditangkap polisi dalam kondisi terluka parah di kepala.
Ia jatuh ke selokan saat melarikan diri usai menjamret seorang ibu-ibu.
Di perumahan Deplu Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Peristiwa ini bermula saat korban berjalan kaki menuju pasar.
Pelaku yang sudah mengintai dari belakang tiba-tiba merampas tas korban.
Spontan korban berteriak meminta tolong.
Mendengar teriakan korban, seorang emak-emak berinisiatif menghadang pelaku yang sedang melarikan diri.
Alhasil, pelaku yang kehilangan keseimbangan terjatuh ke selokan bersama sepeda motornya.
Itu kebetulan kena juga sih, kena stang motor, mungkin dia oleng langsung masuk got. Pelaku akhirnya ditangkap oleh polisi.
Dari penyelidikan, pelaku telah melakukan penjambretan lebih dari sekali.
Selesai dalam penanganan tim kesehatan dari rumah sakit di Pondok Betung.
Kami duga bahwa pelaku itu sudah sering ya melakukan aksinya.
Ada dua kejadian yang kemarin yang pelaku jambret, mudah-mudahan jaringan dari dia.
Polisi masih menyelidiki adanya keterlibatan komplotan lain dalam penjambretan ini.
Namun pemeriksaan masih menunggu kondisi pelaku yang menjalani perawatan di rumah sakit.